Bel, enak?
Beda banget sama yang di New York nih rasanya. Mantap.
Sama-sama. Rasanya tuh beda banget sama gado-gado di pinggir jalan kayak gitu. Terus yang
Autentik banget.
Mas Al, ini minuman sesuai requestnya Mas Al.
Semoga habis ini badan Mas Al langsung seger, buger, sehat lagi deh.
Selalu berhasil sih sejauh ini.
Ke dapur dulu ya, Mbak, Mas.
Sebenarnya kamu lagi kenapa sih, Sang?
Ya kalau kamu butuh teman curhat atau apa.
Aku siap kok buat dengarnya.
Itu pun kalau kamu mau.
Kalau harus ceritain ini tuh mulainya dari mana gitu. Ya udah, gini deh. Jadi tadi malam habis.
Kita sempat berdebat, ya ribut kecil lah.
Cuma yang aku kaget adalah eskalasi dari kita ribut itu sampai akhirnya.
Sienna ngeluarin kata-kata putus.
Bisa dibilang gitu sih.
Ini pasti gara-gara aku nih, kamu putus sama Sienna.
Padahal aku juga udah jelasin sama Sienna kalau aku memang gak sama sekali gak ada perasaan sama kamu.
Dan aku menganggap kamu keluarga dari Pondok Pelita, kamu keluarga Alfahri.
Bukan salah kamu, Dit.
Jadi sebenarnya aku tuh udah berulang kali sebenarnya jelasin sama Sienna.
Kondisi kamu gimana, terus kenapa aku harus sering ke Pondok Pelita.
ya selain memang karena dia aku juga udah jelasin sama sienna
Jakarta, aku juga harus bantuin perusahaan Alfahri gitu.
Cuma memang Sienna-nya tuh.
Jujur nih, aku tuh kayak nggak terlalu kenal Sienna lagi.
Setelah bertahun-tahun kita berhubungan, akhir-akhir ini setiap aku jelasin sesuatu, dia tuh kayak
Sebenarnya dia ngerti kondisinya. Ya buktinya kemarin aku bawa dia ke villa, dia ngeliat kamu gitu.
Dan kita sempat ngobrol, dia bilang kalau
Kasihan Andin dengan kondisi seperti ini.
dia sempet ngomong kayak gitu
Cuma ada beberapa saat di mana akhirnya dia kayak nutup mata aja gitu.
Sama kondisi dan situasinya.
Jadi aku jelasin berkali-kali pun dia kayak.
Kayak nggak mau denger, nggak mau denger.
Dan selalu, kamu tahu nggak ujung-ujungnya?
Selama di Indonesia, minta putus terus.
Cuma biasanya kalau diminta putus, aku selalu bujuk dia.
Ya, ajak ngobrol lagi dengan kepala dingin.
Akhirnya kita baikan lagi.
Ya makanya kemarin kan aku ajakin ke villa itu karena kita udah baikan.
Ya menurut aku mungkin ya karena.
Kamu lebih banyak waktu di keluarga ini.
Kamu selalu ada waktu buat aku sama Rena, buat Mama Rosa, buat semuanya yang ada di Pondok Pelita.
Dan kamu gak terlalu banyak waktu bareng sama dia.
Mana sih perempuan yang tidak cemburu kalau dia diperlakukan seperti itu?
Dengan kondisi dia yang lagi overthinking atau apa pun itu, kamu jangan sering-sering datang ke sini.
Aku tidak masalah.
Untuk masalah aku, masalah mental aku, mungkin aku akan coba untuk ngobrol sama psikolog kok memang.
Aku juga tidak mau selalu bergantung sama kamu terus.
Ya, sebenarnya ini sih yang aku khawatirin dari kemarin.
Aku tuh nggak pengen ya kamu ngerasa bersalah juga.
Kalau yang tadi kamu bilang aku lebih banyak ngasih waktu ke sini, mungkin secara intensitas iya.
Tapi semuanya kan ada alasannya, ada reasonnya.
Aku tuh nggak tiba-tiba datang ke Pondok Pelita.
Aku nggak tiba-tiba nyamperin kamu.
Semuanya ada, selalu ada alasannya.
Dan aku tuh selalu komunikasi sama Sienna.
Aku selalu jelasin ke dia.
Aku sering ke sini.
Terus apalagi dengan kondisi kamu sekarang.
Ya setelah apa yang dilakukan sama penjahat itu, ya trauma kamu lah gitu.
Akhirnya aku yang bisa dekat sama kamu.
Aku sering ke sini.
Ya mungkin orang di luar sana pikirannya.
Udah ke mana-mana.
Tapi kan seperti yang kamu bilang, Din.
Aku nggak peduli sama omongan orang.
Ya niat aku kan aku yang tahu.
Kamu tahu nggak, sejak aku sering ke sini ketemu sama Rena.
Ya, aku ngerasa kalau kedekatan aku sama Rena tuh selalu bikin aku dalam kondisi terbaik.
Jadi kamu jangan ngerasa gak enak atau apa.
Urusan aku sama Sienna.
Mungkin sama-sama lagi butuh ruang.
Coba untuk introspeksi lagi aja.
Dalam hubungan kalian.
Tapi aku harap coba perbaiki apa yang mungkin bisa diperbaiki dalam hubungan kalian ya.
Aku harap mungkin nanti suatu saat dia bisa mengerti dengan apa yang terjadi pada saat ini.
Dan di rumah ini kayak apa.
Cuma aku rasa memang.
Permintaan dia untuk break dari kemarin-kemarin.
Permintaan dia untuk putus dari kemarin-kemarin ya.
Untuk saat ini.
Ini jalan terbaik buat aku sama dia.
Jadi ya aku juga bisa.
Ngurusin kerjaan dulu.
Ya, sambil sama-sama punya ruang untuk berpikir kayak kamu bilang tadi.
Udah dengerin curhatan aku.
Yaudah kalau gitu aku pamit ya, Nin.
Udah ini kok, udah enakan habis ngopi.
Mau ke kantor lagi soalnya kerjaan numpuk.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, udah selalu ngebantu.
Nanti kalau Tante Rosa udah pulang, titip salam ya.
Aku terima kasih masih ada laki-laki yang baik dan tulus seperti kamu, Sa.
Tapi aku juga sedih hubungan kamu dan pacar kamu malah berantakan.
Gara-gara kebaikan dan kepedulian kamu itu.
Kamu kok ngelamun aja sih? Kenapa nggak mau sarapan?
Lagi mikir aja ada kejadian.
Agak kurang enakin lah tadi malam.
Loh, emangnya kamu ke mana semalam?
Kan Mama udah bilang kamu jangan ke sana, no.
Kamu tuh dibilangin ngeyel deh.
Mau ceritain nggak?
Jadi emang sengaja kemarin.
Cuma pengen bawa kue aja buat Rena.
Datang sebentar ngasih kue.
Ternyata udah ketemu Rena.
Rena juga terima kuenya.
Ya, berkat bujukan Bu Rosa juga.
Ya alhamdulillah dapatlah momen untuk ketemu renanya.
Ternyata di villa itu mama kan tahu.
Tapi ternyata di situ ada Elsa juga.
Memangnya ada apa lagi sih dengan Sienna, Noh?
Andin kenapa kayak gitu ya?
Pantes aja Elsa jaga-jaga banget sama dia.
Tapi saya juga ngeliat sendiri kok.
Gimana Sal peduli banget sama Andin.
Sampai kayaknya dia lupa kalau ada saya.
Mungkin ini cuma salah paham.
Maksudnya mungkin nggak seperti itu.
Gak tahu deh maksudnya itu apa.
Saya memang nggak terlalu kenal dengan Sal.
Tapi apa kamu tahu antara Sal dan Andin itu?
Andin udah bicara sama saya.
Katanya mereka itu cuma saudara.
Dan gak ada perasaan apa-apa.
Nah, karena memang Sal itu kan sepupunya Aldebaran.
Jadi mereka kan saudara.
Ya, tapi apa mereka nggak mikir ya?
Dengan kedekatan mereka.
Apa nggak sebaiknya kalian bicara baik-baik dulu?
Bukannya saya mau ikut campur.
Tapi mungkin ini cuma masalah cemburu aja.
Emangnya nggak wajar kalau saya cemburu?
Bukannya justru akan.
tapi aku juga cemburu
Kok.
Saya nggak cemburu sama sekali.
Saya kan juga punya perasaan.
Waktu saya sama Sal masih di Australia.
Hubungan kita tuh damai kok.
Sebelum Reina, Andin, tantenya itu.
Selalu manggil-manggil Sal.
Maaf kalau saya sebut Reina.
Sal bisa deket dengan keluarga Pondok Pelita ya karena Reina.
Oh gitu ceritanya.
Ya namanya perempuan kayaknya kalau udah berbau bau cemburu pasti mikirnya udah gak logis kan.
Terus hubungan Sienna sama Sal sekarang gimana?
Itu sebabnya dia pergi dari villa.
Dan kebetulan memang aku lagi berhenti aja di pinggir jalan.
Terus nggak sengaja ngeliat dia.
Dari jalan villa itu keluar untuk nyari taksi online.
Tapi di saat yang bersamaan nggak sengaja.
Ngeliat Sal lagi memperhatikan kita.
Aduh, pasti mereka jadi ribut ya.
Kasian juga sih mereka.
Atau ini jangan-jangan kerjaannya Elsa nggak?
Itu juga sih dari omongan Sienna aku agak curiga.
Kalau memang Elsa punya andil untuk ngomporin hubungan Sal sama Sienna.
Kalau emang bener gitu kan ini bener-bener terlaluan lah, Ma.
Terus hubungan mereka gimana, No? Apa?
Gara-gara itu jadi renggang atau gimana?
Waktu aku ngobrol dengan Sal juga, Sal bilang mereka juga putus.
Aduh, kasihan juga ya, Noh.
Mama pikir udah bobo, ternyata belum.
Mah, Om Sal masih di sini, mah.
Kok gak bilang sama aku sih?
Sayang, mama pengen ngobrol sama Rena deh.
Mama mau ngasih tau ke Rena.
Om Sal itu dia tuh punya pekerjaan, punya urusan lain.
Jadi kalau Rena pengen ketemu sama Om Sal, pengen main sama Om Sal, jangan sering-sering nelfon ya.
Karena kalau misalnya Rena langsung telepon Om Sal, kalau Om Sal lagi sibuk, Om Sal pasti datang.
Dan Om Sal gak nolak, Nek.
Karena Rena yang minta.
Masa gak pernah ngomong sama aku?
Dan Om Sal tuh orangnya nggak enakan.
Ya, Om Sal gak sering-sering ke sini deh.
Pasti ke sini, tapi nggak sering kayak sekarang.
Lagi pula kan yang tadi mama bilang Om Sal tuh ada pekerjaan, Om Sal juga ada urusan lain lah yang.
Kita juga gak tahu urusan Om Sal kayak apa.
Dan Om Sal kan juga punya pasangan.
Aku jadi sedih, mah.
Eh, nggak boleh sedih kayak gitu loh.
Tapi jangan dalam waktu dekat kayak gini ya, sayang ya.
Lagi pula di sini kan juga ada.
Ada Mama, ada Askara, ada Oma, ada Ancus, ada Miss Kiki, ada Om Riza, ada orang-orang yang lain.
Ada semua yang sayang dan bakal melindungi Rena.
Jangan sebut om baik lagi ya, Ma.
Ternyata kemarahan Rena pada Nino masih ada.
Sementara aku juga masih ada trauma dengan kejadian di gudang waktu itu.
Aku harus bantu menyembuhkan luka hatinya Reina.
Mama jangan sedih ya.
Mama gak sedih.
Pengen Rena ngelakuin sesuatu deh.
Coba Rena tulis apa yang sudah Om Nino lakuin ke Rena.
Hal-hal yang baik dan hal-hal yang Rena gak suka.
Aku harus bisa menghilangkan kemarahan Rena pada Nino.
Ah, mah, aku pergi dulu ya.
Ya.
mau kemana sayang
Mau ke mana, sayang?
Aku mau ketemu sama teman aku.
Papa.

Pengen tahu banget setiap urusan aku.
Elsa, Mama sama Papa selalu mengkhawatirkan kamu kalau kamu lagi di luar rumah.
Ma. Ricky kan juga udah ketangkep.
Mas, aku mau ketemu sama Sienna, mama papa harus ikut juga.
Emang mama papa nggak mau ketemu sama Mbak Andin, jengukin Mbak Andin?
Meskipun Mbak Andin lagi takut menghadapi laki-laki lain.
Mungkin foto Mbak Andin waktu masih kecil.
Atau yang lain?
Masa Papa kalah sih sama Mas Al?
Kamu gak perlu membandingkan papa dengan Sal.
Apa yang terjadi sama Andin?
Itu bukan salah Andin.
Ya aku cuma ngasih tahu aja, Pa.
Ya kalau misalkan papa nggak setuju sama ide aku ya.
Ya nggak apa-apa juga kok.
Gak mikirin perasaannya Tante Rosa.
Kalau mama udah sembuh tapi mama nggak mau jenguk Mbak Andin.
Maaf yang sebesar-besarnya sama kamu.
Karena waktu pemakaman kamu.
Saat itu aku gak bisa hadir.
Aku gak hadir bukan karena aku gak mau loh, Kat.
Tapi waktu itu aku bener-bener gak bisa.
Kamu tenang ya.
Aku gak akan pernah putus untuk kamu.
Makasih aku udah boleh kenal kamu, Kat.
Dan aku juga yakin.
Kamu adalah orang yang paling bahagia.
Dengan mendekap cinta sejati kamu selamanya.
Bahagia terus di sana.
Aku janji aku sering kok ngunjungin kamu di sini.
Aku udah selesai nih.
Masih mau di sini dulu sebentar ya.
Aku tunggu di parkiran ya.
Meskipun saya udah ikhlasin kamu.
Bohongin diri saya sendiri.
Saya selalu kangen sama kamu, Kat.
Saya selalu rindu.
Dan kamu tahu.
Bagaimana saya melampiaskan semuanya.
Saya datang ke rumah kakak kamu.
Saya masuk ke kamar kamu. Dan.
Melihat semua kenangan kita di.
Untuk kita. Saya kangen.
Dari.
aku kurang tahu
Pernah berubah ya, Di.
Rasa cinta yang tulus.
Sukai.
Untung papa dan mama kemakan sama omongan gue.
Untuk jenguk Andin aja.
Jadi mereka gak ikut sama gue.
Sekalian gue mau mastiin hubungan Sienna dan Nino.
Ini Jessica udah pulang ke Jakarta.
Kok bisa sih?
Kangen juga gue sama dia.
Ya, walaupun waktu itu gue di penjara gak pernah dijenguk sama sekali.
Tapi kan kita pernah akrab.
Waktu sama-sama direhab.
Beda banget sama yang di New York nih.
Emangnya New York ada gado-gado juga ya?
Jadi 50.000.
Rasanya tuh beda banget sama gado-gado di pinggir jalan kayak gitu terus.
Autentik banget.
Di sana tuh rasanya ya gitu deh.
Udah kenyang sekarang?
Udah, ini buat nanti sore.
Padahal tadi kamu udah makan sate ayam, ditambah tadi gado-gado juga.
Kamu mau lampiasin semuanya hari ini emang?
Iya, Di, emang banyak banget ya aku makan ya?
Kangen aja aku.
Udah, berarti sekarang kita langsung ke Pondok Pelita aja.
Mampir dulu ke sana sebentar, terus kita baru ke apartemen.
Oh iya, aku udah ngecek juga kok apartemen yang kamu kasih itu.
Kok kayaknya kita satu gedung ya?
Wah, berarti aku bakal sering ketemu sama Tante Mayang dong.
Yaudah deh, nanti aku pikirin lagi fixnya gimana apa.
Aku jadi tinggal di sana atau gimana, aku pikir lagi gimana baiknya.
Yaudah kalau gitu sekarang kita jalan.
Kamu gak apa-apa gak buru-buru mau ke kantor?
Pasti sedih ya.
Waktu lo gak balik ke villa aja gue khawatir banget loh.
Gue gak bisa bohongin diri gue sendiri.
Gue sebenarnya sih nggak enak sama lo, cuma ya.
Kalau dilihat memang kan kondisinya Mbak Andin memang benar-benar butuh seorang teman.
Jadi ya nggak heran Sal bisa ngelakuin itu buat Mbak Andin.
Ya mungkin dari lo nya kali ya.
Yang harus mencoba untuk memahami situasinya.
Gue tuh udah berusaha untuk pahamin, Sa.
Tapi gimana, gue bener-bener gak nyaman sama situasinya.
Bahkan sekarang manajer gue bilang.
Kalau perusahaannya Andin Maharatu tuh nawarin buat gue jadi brand ambasadornya.
Terus tawarannya lo apain?
Tapi benar kan?
Maharatu itu perusahaan milik suaminya Andin?
Iya, benar kok.
Nah kan, gue dapat bahan lagi nih buat manas-manasin Sienna.
Lo kan dapet tawaran nih jadi BA di Maharatu.
Kira-kira lo tau nggak itu atas permintaan siapa?
Gue mikirnya gini sih, maksudnya.
Apa jangan-jangan ya?
Jangan-jangan ternyata tawarannya itu dari Mbak Andin kesal.
Karena faktor kedekatan mereka.
Aneh aja gak sih tiba-tiba lo tuh dapat tawaran jadi BA.